Penyedia layanan jasa e-commerce mengapresiasi langkah pemerintah yang menarik kembali aturan pajak e-commerce.
Pasalnya penyedia layanan jasa memerlukan waktu lebih lama untuk mengedukasi pelaku usaha untuk membayar pajak.
Penyedia layanan jasa transaksi online Shopee tersebut menyebut bahwa hal ini bukan dikategorikan sebagai pemungutan pajak baru.
Namun lebih untuk menggenjot pendapatan pajak dari pedagang yang memang telah berlaku sebelumnya.
Penyedia layanan mengaku butuh waktu untuk memaksimalkan edukasi kepada pelaku usaha UMKM. Jumlah banyak.
Terutama untuk mereka yang baru masuk industri transaksi digital.

Yang baru mulai masuk ke dunia online. Sudah kami clarify juga dengan Kementerian Keuangan, memang tidak ada pajak baru sebenarnya. Cuma lari di mana-mana beritanya seolah-olah ada istilah pajak e-commerce gitu. Gitu. Dan balik lagi ini memang bukan terhadap platformnya.